Lo tuh kenapa sih harus maksain?
Lo kan tahu lo sakit.
Bikin kita semua di sini panik karena lo.
Lo ngerti gak sih kita panik dan
Ayo Ta, lebih cepet dong, Ta. Ji, ji, ji.
Udah kenapa gak usah cepet cepet.
Kasihan tangannya pangeran nih sebelah kiri.
Posisinya gue benerin juga nih.
Gue beneran gak apa-apa kok.
Kita harus bawa lo ke rumah sakit, Ran.
Lo yakin gak apa-apa?
Gue bisa tahan kok.
Lo duluan aja.
Lo yakin gak apa-apa?
Dengerin gue dulu, Put.
Gue bisa jelasin semua.
Jelasin apa-apa.
pak ayo tak cepet cepet
Gue buka dulu mobilnya.
Beneran deh, gue gak apa-apa kok.
Gak mau denger apa-apa dari lo, Ki.
Put, tapi gue lakuin ini karena.
Lo sama batu bata itu sama aja.
Gue kecewa banget sama lo.
gue kecewa banget sama loki
Itu kayak suaranya usus goreng.
lu mau kemana ran gak usah
Jangan maksain kondisi lu lagi parah kayak gini, Ran.
Lu mau ke mana sih?
Lo tuh kenapa sih?
Lo sadar gak sih sama kondisi lo?
Lo mau lo sakit?
Terus lo mau nyalahin kita semua di sini atas kondisi lo?
Gue gak mau denger apa pun.
Lo dengerin Nathan sama Gio.
Kita harus ke rumah sakit.
Usus goreng lo.
Sekarang, batu bata.
gue gak mau denger apa apa
Dengerin gue.
Tau gak sih?
Ini semua tuh sampah tau.
Aku udah ngelakuin sejauh ini tapi semuanya useless.
Ya, siapa yang ngeles?
Useless maksudnya gak ada gunanya.
Om Jojo gak ada gunanya.
Apa pun yang Om Jojo lakuin tuh ya, gak ada gunanya.
Om Jojo tuh udah ngelakuin apa yang Non Mel mau.
Om Jojo juga udah bawa anak buah.
Cuma namanya semuanya itu nggak semudah yang kita bayangin loh, Non.
Om Jojo kan udah bawa anak buah nih.
Udah banyak kan orangnya.
Aku cuma minta sampai jam 9 loh.
Jam 9, bentar banget.
Masa masih gak bisa sih?
Gak ada yang bener nih Om Jojo yang ngelakuin.
Kamu suruh apa ke Jojo?
Pak Regar?
Pak Regar malah nyamperin saya di sini, Pak?
Setelah saya pikir-pikir, saya nggak tega juga.
Ngebiarin Bu Nawang sendirian, kebingungan mencari Putri.
Tapi saya tetap akan menolong Bu Nawang untuk mencari Putri.
Pak Regar, tapi saya nggak mau ngerepotin Pak Regar.
Dan saya juga nggak mau ganggu jadwal ngajarnya Pak Regar.
Biar saya cari Putri sendiri nggak apa-apa, Pak.
Semuanya sudah saya atur.
Jadi saya punya waktu untuk nemanin Bu Nawang mencari Putri.
Tapi masalahnya saya nggak tahu harus cari Putri di mana, Pak.
Sampai sekarang saya sama sekali nggak ada clue untuk cari Putri.
Oh, tadi saya coba telepon Citra, Pak.
Tapi Citra itu ditelepon sinyalnya kadang ada kadang enggak.
Jadi sampai sekarang saya nggak bisa nyambung telepon Citra.
Kalau begitu kita mulai cari Putri ke kafe kenangan, Bu.
Iya deh, saya ngikut aja Pak Regar.
Tak, masih jauh ya?
Ya lumayan, Put.
Tapi ini jalanan lagi sepi kok.
Gue usahain ngebut ya, biar sampai rumah sakitnya lebih cepat.
Tak, udah langsung potong jalan aja.
Ini kan hujan juga udah reda, kita bisa ngebut kok.
Iya, ini gue liat maps dulu deh.
Put, gimana keadaan pangeran?
Gue gak tega lihat keadaan lo kayak gini.
Lo tuh kenapa sih harus maksain?
Bikin kita semua di sini panik karena lo.
Lo ngerti gak sih kita panik dan khawatir.
Pak Regar nggak salah.
Masa Putri ada di sini, Pak?
Saya yakin dia ada di sini.
Iya, tapi apa hubungannya Putri sama kafe ini?
Pak Regar, kenapa, Pak?
Pak Nikonya sudah datang?
Pak Regar, Pak Niko ada di belakang.
Bisa tolong dipanggilkan kemari?
Nanti saya kenalkan sama teman saya.
Pak Niko, pemilik kafe ini ya.